Ya karena itu tadi. Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam, Doi. Kamu sudah nyuci?
Kamu dari mana?
Dari rumah Mas Suha.
Nggak jadi ngobrolnya, Kum.
Ah, udah cepetan duduk.
Makanya saya tahu Mas Suha stres.
Main injek aja.
Ya Doi, saya salah, Doi.

Kamu. Sama aja, Ceng. Kan di rumah kamu juga ada lantainya.
Kum, saya udah pikir matang-matang, Kum.
Kita harus berubah.
Kita harus berubah, kita harus berubah.
Setiap hari memang mikirnya begitu.
Tapi habis itu nggak berubah-berubah.
Kita ini kepala rumah tangga, Ceng.
Tapi kita berusaha menjadi bapak rumah tangga.
Kum, kamu kenapa sih kalau ngomong baliknya ke situ lagi, ke situ lagi?
Capek atuh, Kum.
Gak ada masalah mau jadi bapak rumah tangga atau kepala rumah tangga.
Nggak ada masalah.
Makanya masalah kita nggak selesai-selesai, Ceng.
Karena cara berpikir kamu kayak begitu.
Kita ini harusnya menjadi kepala rumah tangga.
Istri kita jadi ibu rumah tangga.
Tuh lihat doi.
Orang yang selalu ngebanggain Koswara tuh.
Eh, Kum, asal kamu tahu nya.
Di Ciraos ini orang yang paling zolim sama istri adalah Koswara.
Kamu bayangin aja, istrinya lagi hamil disuruh masak.
Kum, tugas Koswara teh naon apa? Kerjanya apa?
Cuma dorong gerobak, habis itu ongkang-ongkang kaki jagain warung.
Itu juga dibantuin sama Waira sama Ica.
Yang.
Ngurusin Denny siapa kamu pikir? Siapa yang ngurusin Denny?
Orang kayak begitu yang kamu kagumin, iya.
Betul nggak, Doi?
Ya nggak tahu, Ceng.
Kita tiap hari, Kum, nyuci, ngepel, nyetrika, ngejemur.
Ngurus anak, ngurus rumah tangga.
Kamu pikir gak capek, Kum? Itu kerjaan rumah, kamu tahu.
Capek, Kum, gak ada habis-habisnya.
Kalau istri kita hamil, dia cuti, yang jaga istri kita siapa? Kita, Kum.
Nah, sekarang yang sayang sama istri siapa? Kita atau Koswara?
Koswara itu melarang engkom berangkat ke Arab, Kum.
Bukan karena dia sayang sama engkom. Bukan, jangan salah kamu.
Karena dia nggak mau kerja berat dan nggak mau capek kayak kita.
Eh, emang kamu bisa jawab kan? Karena kamu tahu saya yang benar.
Sekarang saya tanya sama kamu, kamu tuh risih. Iya, makanya kamu malu

Sampai untuk beli garam saja tidak mampu kalau tidak dapat kiriman dari istri kita.
Kum, kalau kita yang kerja, kita semua yang kerja, yang ngantri depan ATM itu istri kita.
Cuma masalahnya, Kum, cuma satu.
Kita bisa nggak mentransfer sebesar apa yang istri kita transfer?
Sekarang saya tanya sama kamu, Kum.
Apa sih tujuannya berumah tangga?
Supaya bahagia, Kum.
Supaya anak kita punya masa depan yang jelas, yang lebih baik.
dengan istri kita berumah tangga
Bekerja, masa depan kita sudah terjamin, udah lebih jelas.
Makanya saya kayak begini, Kum, kayak begini.
Karena saya ingin menjaga keutuhan rumah tangga saya, Kum.
Untuk menjaga keutuhan rumah tangga, kita harus berfungsi sebagai bapak rumah tangga yang baik, Ceng.
Mas Suha marah-marah sama kita karena kita tidak berfungsi sebagai bapak rumah tangga yang baik.
Bukan karena kita tidak mau.
Tapi ini masalah kodrat.
Kotor lagi jadinya.

sudah sebab cuma sama sepuluh anak dellein bisa
oh sudah selesai
Ya, Ceng, kan di rumah kamu juga.
Saya udah pikir matang-matang, Kum.
Kita harus berubah.
Kita harus berubah, kita harus berubah.
Setiap hari memang mikirnya begitu.
Kita ini kepala rumah tangga, Ceng.
Kita berusaha menjadi bapak rumah tangga.
Kum, kamu kenapa sih?
Kalau ngomong baliknya ke situ lagi, ke situ lagi.
Capek atuh, Kum.
Gak ada masalah mau jadi bapak rumah tangga.
Atau kepala rumah tangga, nggak ada masalah.
Makanya masalah kita nggak selesai-selesai, Ceng.
Karena cara berpikir kamu.
Menjadi kepala rumah tangga.
Istri kita jadi ibu rumah tangga.
Tuh lihat Doi, orang yang selalu ngebanggain Koswara tuh. Ih.
Asal kamu tahu nya.
Kamu bayangin aja.
Istrinya lagi hamil disuruh masak.
Tugas Koswara teh naon apa?
Itu juga dibantuin sama.
Wairah sama Ice.
Yang ngurusin Denny siapa?
Kamu pikir siapa yang ngurusin Denny?
Yang nyuciin bajunya Koswara.
Orang kayak begitu yang kamu kagumin.